Saudara, tragedi tewasnya seorang santri lagi-lagi terjadi.
Kini, seorang santri di salah satu pondok pesantren di Kabupaten Tebo, Jambi.
Tewas akibat dianiaya seniornya.
Orang tua Airul Harahap, santri yang tewas di pesantren Raudatul Mujawidin di Tebo Jambi,
Tak kuasa menahan kesedihannya.
Sembari membawa foto sang anak, mereka mempertanyakan.
Penyebab kematian sang anak yang terjadi secara mendadak pada 14 November 2000.
Dari hasil otopsi pada 13 Desember 2023,
Tim dokter Rumah Sakit Bhayangkara Jambi menemukan luka akibat benda tumpul.
Di bagian tubuh korban dan berujung pada tewasnya korban.
Penganiayaan yang menewaskan Airul Harahap ini terjadi di dalam pondok pesantren.
Pihak pondok pesantren sempat memberitahu orang tua.
Korban kalau sang anak meninggal karena tersengat listrik.
Namun ternyata pelaku merekayasa kematian korban dengan membuat korban
Memegang kabel sehingga seolah-olah korban meninggal karena tersengat listrik.
Dalam proses pemeriksaan sejumlah saksi, termasuk pelaku R dan AB.
Keduanya memberikan keterangan yang berbelit-belit.
Hampir 4 bulan, ya. Karena kejadiannya itu tanggal 14 November. Ya, 14 November 2023.
Saksi yang sudah kita periksa, kemarin sudah kami update kepada rekan-rekan sekalian, berjumlah 50 orang.
Itu dari saksi, ya, rekan-rekannya korban.
Kemudian juga saksi dari dokter yang mengeluarkan surat.
Kematian. Dari.
Keterangan yang ada kan seakan-akan diancam juga ya.
Oleh pelaku untuk tidak menyampaikan hal tersebut kepada kami maupun kepada polisi.
Dan ini yang menjadi kendala kita selama ini.
Tersangka. Pelaku, Bang, ya? Pelaku mengancam saksi ya?
Polisi pun akhirnya bisa mengungkap motif penganiayaan.
Polisi menyebut pelaku emosi karena tak terima ditagih utang sebesar Rp10.000 oleh korban.
Bukannya uang yang dipinjami kembali, korban justru mendapat kekerasan dari pelaku.